Kemerdekaan juga digelar di dunia nyata di sejumlah daerah.
Ada penumpang yang terpaksa harus melompat dari becak yang ditumpanginya saat berlomba.
Ada juga aksi lucu dari anak artis tanah air yang ikut meriahkan Hari Kemerdekaan.
Satu, dua, tiga.
Inilah perjuangan sejumlah pasangan suami istri di Magelang, Jawa Tengah saat mengikuti lomba lari dalam sarung.
Mereka harus jatuh bangun untuk menjadi juara.
Medan yang berlumpur membuat sejumlah ibu-ibu terpaksa harus dibantu oleh sang suami untuk terus berlari.
Warga pun antusias untuk melihat perlombaan ini.
Anggota Polwan dari Polres Pekalongan yang satu ini tak terima saat dirinya tercebur masuk ke sawah setelah tak mampu menjaga keseimbangan.
Ya, satu persatu anggota polisi ini tumbang di tengah jalan saat mengikuti lomba.
Bahkan ada juga saat aba-aba baru dimulai langsung terjatuh.
Tiga.
Hal ini terjadi karena papan jalan yang lebarnya hanya 20 cm.
Harus ditempuh sepanjang 13 meter.
Tonton modelnya itu bisa ini. Terus, bisa terus, bisa terus. Iya. Itu.
Kira-kira begitu nanti.
Di Purworejo, Jawa Tengah, seorang peserta yang menjadi penumpang harus melompat dari becak.
Dikendarai oleh rekannya.
Lintasan balap becak yang sempit dan berkelok-kelok.
Membuat becak-becak ini tak mampu menjaga keseimbangan.
Meski merasa kesulitan dan terjatuh saat balapan.
Namun para tukang becak merasa senang bisa memeriahkan.
HUT Kemerdekaan Republik Indonesia.